Ya baik, dan kini kita beralih ke informasi selanjutnya.
Ya, demam game Pokemon Go membuat para pengguna jalan di kota Surabaya pusing.
Bagaimana tidak, demi mendapat monster Pokemon, para gamer ini nekat berburu Pokemon di tengah jalan hingga membuat macet arus lalu lintas.
Demi mendapat monster Pokemon, para gamer ini nekat berburu Pokemon di pinggir jalan.
Beberapa di antaranya bahkan harus mendapatkan monster di tengah jalan Dinoyo, Surabaya, Selasa sore.
Para gamer yang datang ke tempat ini seenaknya mencari Pokemon, bahkan hingga memarkir kendaraan sembarangan.
Tak pelak, aksi ini membuat arus lalu lintas di sepanjang Jalan Dinoyo tersendat.
Atau apa kecelakaan? Ya, aslinya takut saya, makanya minggir-minggir dulu. Oh gitu ya. Ini berapa orang yang datang ke sini?
Sementara itu pengguna jalan mengeluh dan merasa terganggu akibat ulah para gamer ini karena menyebabkan lalu lintas menjadi semrawut.
Lumayan sih, terganggu juga ya sebenarnya.
Terganggunya kenapa ini?
Ya itu, semrawut kan.
Semrawut ya jalanannya ya? Macet juga ya?
Surabaya kan udah macet, kena game Pokemon ditambah semrawut.
Terus keinginan Mbak sebagai warga kota biar nggak mengganggu jalan ini apa ini?
Kan lagi booming juga ya game Pokemon ini ya.
Ya kalau bisa ya lebih tertib aja lah.
Lebih tertib aja ya.
Atas kesadaran sendiri aja.
Soalnya kan juga susah mungkin ya untuk menertibkan kalau nggak kesadaran diri kita sendiri.
Keberadaan monster Pokemon di Jalan Dinoyo, Surabaya ini memang sangat banyak.
Meski para penggemar Pokemon Go mengaku senang.
Tindakannya membahayakan keselamatannya dan pengguna jalan lain.